Kebijakan pemerintah dalam menggalakkan pembangunan infrastruktur disambut oleh
Ataupun disambut baik oleh korporasi properti plat merah.
Sejalan dengan pembangunan infrastruktur.
PT Pembangunan Perumahan dan Waskita Karya telah menunjukkan kinerjanya melalui pertumbuhan laba.
Namun sayang, nasib yang berbeda dialami oleh Adhi Karya.
Sejak 2 tahun lalu, pemerintah telah menggalakkan pembangunan infrastruktur.
Yang tersebar di berbagai belahan provinsi Indonesia.
Beberapa di antaranya Jawa, Sumatera, dan Bali.
Berdasarkan data BKPM, sepanjang semester 1 tahun 2016,
Realisasi investasi infrastruktur didominasi oleh dua sektor.
Yakni sektor listrik dan gas, serta sektor air.
Dengan besaran investasi penanaman modal dalam negeri 1,26 miliar dolar Amerika.
Dan modal asing senilai 688,4 juta dolar Amerika.
Investasi masif yang digalakkan.
Pemerintah ini disambut hangat oleh korporasi bidang properti milik pemerintah.
Mega proyek yang dibangun pun mampu mendongkrak laba korporasi pelat merah tersebut.
PT Pembangunan Perumahan telah mencatat laba bersih perusahaan yang meningkat 55,23%.
Dari tahun 2015 ke 2016.
Di mana laba tersebut melebihi ekspektasi perusahaan sebesar 872 miliar rupiah.
Sejalan dengan PT Pembangunan Perumahan.
Di angka yang lebih tinggi, PT Waskita Karya mencatat laba bersih sebesar 1,08 triliun rupiah sepanjang tahun 2016.
Laba ini meningkat sebesar 63,51%.
Namun sayang, pertumbuhan laba tidak dicapai oleh Adikarya.
Perusahaan properti milik pemerintah yang berdiri sejak 1960 ini.
Mencatat penurunan laba sebesar 32,4%. Nanda Windari, CNN Indonesia.